Direktorat Kriminal Umum Polda Jawa Tengah mengungkap penjualan senjata api lewat media sosial yang dipasok dari Jakarta.
Tiga orang ditangkap dan puluhan senjata api berikut amunisinya disita.
Pengungkapan penjualan senjata api ilegal ini berawal dari informasi masyarakat.
Senjata api ini ditawarkan di media sosial Facebook lengkap dengan domisili penjualnya di Jawa Tengah.
Polisi kemudian menangkap tersangka ES, warga Sukoharjo, Jawa Tengah.
Dari keterangan ES, polisi meringkus tersangka RH warga Cirebon, Jawa Barat.
Senjata-senjata api ilegal tersebut ternyata dipasok dari tersangka P di Jakarta.
Dari ketiga tersangka, polisi menyita 18 pusuk senjata api laras pendek, 28 pucuk airsoft gun, 987 butir amunisi, serta alat bor yang digunakan untuk memodifikasi senjata.
Dalam pemasarannya, senjata api ilegal ini ditawarkan dengan harga antara
Juta sampai di atas 100 juta rupiah.
Polisi masih mendalami jaringan penjualan senjata api ilegal ini, termasuk mendalami dugaan keterlibatannya dengan kelompok teroris.
Kemudian cara transaksinya itu pakai WA, jadi tertutup ya.
Jadi orang-orang tertentu aja, kemudian transaksi jadi online.
Jadi transaksinya sudah online juga.
Tapi pengirimannya melalui paket.
Waktu kita awal penangkapannya juga kita melalui paket.